Apakah tenaga dalammu sudah pulih?
Jangan memanggilku guru.
Dasar murid durhaka.
Kau harus mati di tanganku.
Ibunda, aku mohon bangunlah.
Tidak sepantasnya ibunda seperti ini.
Bangunlah, Ibunda.
Dia memang ibu kandungmu, Nimas.
Sekarang dia adalah pelayan.
Bunda Ratu Kentring Manik.
Apakah Ibunda sudah puas?
Menghina ibundaku seperti ini.
Ibunda Ratu Subang Larang.
Boleh saja bersimpuh kepada siapa pun.
Tapi tidak kepadaku.
Aku adalah putrinya.
Dan aku dilahirkan dari rahim.
Ibunda Ratu Subang Larang.
Jika aku perbolehkan satu pelayan.
Untuk bertindak sesuka hati.
Maka pelayan yang lainnya pun akan bertindak sesuka hati.
Termasuk pada Gusti Prabu.
Biarkanlah Bunda seperti ini.
Bunda tidak mau ada masalah baru.
Tapi ibunda, aku tidak bisa.
Sekali saja aku melihat dirimu.
Bertindak sesuka hati.
Aku akan buktikan ucapanku.
Aku akan perintahkan seluruh pelayan.
Untuk bertindak sesuka hati.
Bagaimana keadaan Nyai Ratu?
Sekarang tenagaku sudah pulih.
Aku harus segera membuat perhitungan.
Dengan murid durhaka itu.
Buat apa kita kemari?
Untuk menambah kekuatan.
Melawan Kian Santang.
Apa masih kurang?
Jangan banyak bicara.
Aku yang tahu siapa Kian Santang.
Apakah kau sanggup mengalahkan dia?
Kamu meragukan kanuraganku.
Apa yang akan aku lakukan?
Aku akan mengejarmu.
Anak ini benar-benar tidak tahu sopan santun.
Tapi kanuragannya cukup tinggi.
Aku tidak boleh membuat masalah sama anak ini.
Aku ikuti saja kemauannya.
Kau harus mati di tangan.

Tapi dasarmu itu durhaka.
Guru, apakah kau lupa?
Aku masih menyimpan mustika.
Kalau tidak, aku akan membunuhmu.
Tapi aku akan hancurkan mustika ular ini.
Dan kau akan hancur berkeping-keping.
Aku hancurkan mustika ini.
Jangan kau lakukan itu, Mahesa.
Nyi Blorong, aku akan mengembalikan mustika ular ini.
Asalkan kau mau membantu.
Aku bisa membunuhnya semudah aku membalikan telapak tangan.
Setelah aku menghabisi Kian.
Kembalikan mustikaku padaku.
Jangan khawatir.
Aku akan memenuhi janji.
Putraku Walang Sungsang telah tewas.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Hamba sudah memeriksa jenazah yang ditemukan warga kampung.
Dan hamba pastikan bahwa itu benar.
Jenazah Raden Walang Sungsang.
Sekarang di mana?
Jenazah putraku Walang Sungsang.
Prajurit sedang membawanya kemari, Gusti.
Sebentar lagi tiba di alun-alun.
Yang akan menyambut.

Raden Walang Sungsang tewas.
Ternyata aku tidak perlu mengotori tanganku untuk menyingkirkan.
Ini mah petir biasa, Raden ya. Tidak ada apa-apa.
Sekarang teh udah mau musim penghujan mungkin, Raden. Jadi petirnya banyak. Ya.
Tapi aku merasa firasatku mengatakan.
Ada sesuatu yang terjadi di Pajajaran.
Biarkan Prabu.
Apakah ini benar?
Putraku Raden Walangsungsang.